Ada juga yang datang jauh dari Rusia, tepatnya dari Jakarta.
Namanya Roy Sunandar, seorang pengemudi ojek online.
Yang langsung melihat pertandingan Piala Dunia di Rusia.
Setelah menabung selama 3 tahun lamanya.
Ini dia kisahnya.
Seorang pengemudi ojek online mendadak menjadi viral.
Karena kisahnya menonton Piala Dunia langsung di Rusia.
Lengkap dengan jaket hijau khas pengemudi ojek online.
Dan bendera merah putih, foto Roy di depan stadion Rusia ini.
Mengundang decak kagum netizen tanah air.
Akun Instagram pribadinya di @roy96rsz pun.
Langsung dibanjiri komentar netizen.
Mulai dari yang salut hingga yang mengaku iri.
Karena ingin menonton langsung di Rusia.
Tidak hanya itu, Roy yang juga berprofesi sebagai staf koperasi ini.
Juga membagikan berbagai foto dan video keseruan.
Menyaksikan laga Piala Dunia melalui akun Instagramnya.
Kepada detik.com, Roy mengaku menabung selama 3 tahun.
Untuk dapat mewujudkan mimpi menonton Piala Dunia secara langsung.
Ia pun merasa bangga bisa bertemu dengan banyak penggemar bola lain dari seluruh dunia.
Terutama dengan sesama warga Indonesia pecinta bola.
Yang juga berkesempatan hadir di Rusia.
Pengalaman yang luar biasa.
Bisa berjumpa penonton dari seluruh dunia.
Ketemu orang Indonesia yang punya usaha di Bali.
ketemu orang indonesia yang punya usaha di bali
Penyiar.
Juga orang Indonesia yang bekerja di Belanda.
Dan pelajar yang kuliah di Turki maupun kuliah di Rusia sendiri.
Tidak hanya soal dana, Roy ternyata harus melakukan berbagai persiapan lain.
Demi mewujudkan mimpi berangkat ke Rusia.
Persiapannya antara lain saya les bahasa, juga mempelajari budaya Rusia.
Untuk makanan, karena di sini susah nasi,
Saya membawa persediaan mi instan satu tas.
Saus, sambal, cabai bubuk, juga rendang.
Intinya selain persiapan juga adalah niat, doa, usaha, dan semangat.
Roy sendiri sebenarnya menjagokan tim nasional Jerman.
Itu pula yang mendorongnya berangkat ke Rusia.
Demi menonton langsung laga antara Jerman dan Korea Selatan.
Sayang, di liga tersebut, The Panzer gagal lolos dari babak penyisihan.
Dan justru tumbang dengan skor